Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ayu Dewi di Kabupaten Badung, Bali.
Selamat siang Ayu Dewi, bagaimana situasi terkini dari konferensi Indonesia Australia saat ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Iya, Hanum, selamat siang.
Memang tadi di hari ini, tepatnya tadi sekitar pukul 8 waktu Indonesia bagian tengah di Kuta Badung ini.
Berlangsung konferensi 4.0 yang memang digagas oleh Indonesia dan Australia Business Council.
Atau asosiasi Indonesia Australia bisnis yang ada di Indonesia maupun di Australia.
Dan memang kegiatan ini berlangsung selama 3 hari sebenarnya, sudah mulai dari hari kemarin dan hari ini dan akan berakhir esok.
Dan pada hari ini tadi memang dibahas berbagai kegiatan yang memang dihadiri oleh puluhan dari para finalis.
Baik dari Indonesia.
Maupun Australia, baik di bidang jasa, kemudian pakar-pakar di bidang infrastruktur.
Kemudian juga pelatihan dan kawasan industri yang ikut berbicara di acara konvensi 4.0 ini.
Memang di konferensi kali ini merupakan acara yang digelar setiap 2 tahun sekali oleh IA atau Indonesia Australia Business Council ini.
Baik di Australia maupun di Indonesia sendiri, dan ini merupakan giliran Indonesia untuk.
Membawakan konferensi yang bertema bagaimana bisnis Indonesia di zaman era digital 4.0 kali ini.
Dan yang memang menarik sekali memang tadi Hanum bahwa dibicarakan beberapa tema, di antaranya adalah politik atau suhu politik di Indonesia.
Yang belakangan ini baru dilantiknya pemerintahan yang untuk periode kedua Jokowi dengan menteri dan kabinet kerja yang baru.
Yang baru dilantik kemarin, dan para pengusaha baik Indonesia dan Australia sendiri.
Memang cukup optimis dengan kerjasama antara Indonesia dan Australia yang akan berlangsung ke depannya.
Karena sebelumnya fokus Indonesia itu adalah Presiden Jokowi itu sebelumnya adalah untuk terus meningkatkan infrastruktur di Indonesia.
Dan selanjutnya ini para pengusaha tadi sempat kami juga mewawancarai ada dua pengusaha.
Ya, baik Indonesia maupun Australia yang menyatakan bahwa ke depannya nanti Jokowi akan memfokuskan pada bidang peningkatan sumber daya manusia.
Dan itu artinya bahwa.
Ke depannya nanti akan terus ditingkatkan bagaimana skill dari para sumber daya manusia, baik dari pendidikan, dari pelatihan.
Dan ini tentunya membawa angin segar bagi bisnis kerjasama antara Indonesia dan Australia.
Di mana sumber daya manusia akan terus ditingkatkan setelah infrastruktur di Indonesia juga sudah mulai terus banyak dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Dan tadi juga ada para pakar atau dari panelis yang memang
Memperhatikan tentang politik Indonesia mengatakan bahwa suasana politik Indonesia ini cukup mendukung sekali untuk kerjasama bisnis kedua negara.
Setelah penandatanganan kerjasama ekonomi komprehensif.
Ya, kerjasama komprehensif antara Indonesia dan Australia ini yang memang ke depannya ini nanti bahwa bagaimana perpolitikan Indonesia setelah adanya menteri yang baru dilantik dan juga Presiden Jokowi ini.
Yang akan koalisi yang merangkul.
Investor ini merasa aman dan berharap bahwa ke depannya.
Atau asosiasi yang menjembatani.
Cukup baik di bidang seperti agrobisnis.
Kemudian pendidikan.
Kemudian tekstil, infrastruktur, dan juga jasa. Hanum.
Baik, Ayu Dewi, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bali.